Di luar pasien yang sudah terkonfirmasi positif ini,
Kementerian Kesehatan juga mendeteksi 5 kasus probable Omicron.
Jadi belum pasti Omikron, tapi karena kita melakukan tes PCR
Dengan spesifikasi yang khusus, istilahnya SGTF atau S Gene Target Failure.
Kita mendeteksi ada 5 kasus yang probable Omicron.
Dua kasus adalah warga negara Indonesia yang baru kembali dari Amerika Serikat dan Inggris.
Kedua warga negara Indonesia ini sekarang sedang diisolasi di Wisma Atlet.
Tiga kasus probable lainnya adalah warga negara asing dari Tiongkok.
Yang datang ke Manado dan sekarang sedang diisolasi di karantina Manado.